Elah, harusnya kita bersyukur, Neng, ya.
Pisah dari si kaleng romeng itu.
Dari si cacing kremi ya.
Apa kita tahlilan aja apa bagaimana?
Mama, Mama tuh gak punya perasaan apa ya, Ma?
Coba Mama pikirin deh, Ma.
Mama yang bikin Meli putus.
Coba Mama tuh gak nyebelin.
Mama tuh gak ngeselin.
Pasti Meli gak putus sama Bebe.
Selamat siang, Bu.
Selamat siang, Mbak.
Ini lantai 7 kan?
Iya, betul sekali.
Ibu Adriananya ada?
Sebentar ya, Bu, maaf.
Dengan ibu siapa?
Dengan Ibu Marisa.
Dua.
Baik Bu, tunggu sebentar ya.
Selamat siang, Bu.
Ada Ibu Marisa mau ketemu sama Ibu.
Di mana dia sekarang?
Ada di sini, Bu, di lantai 7.
Aduh, lu tuh gimana sih?
Ngapain dibawa ke atas segala?
Yaudah sekarang panggil satpam.
Nah, suruh usir Tante Marisa.
Bawa dia pergi dari kantor ini.
Nggak boleh ada di sini, ngerti?
Oh, baik.
Oh ya sayang, tadi Mas dengar kamu nyebutin nama Marisa ya.
Mau ngapain dia kemarin?
Nyebelin banget kan, Mas? Dia datang sini ya mau ketemu sama Mas lah.
Mau ngapain dia ketemu Mas?
Gak tahu, mungkin mau minta.
Orang tua macam apa maksa banget sih, Mas, aneh deh.
Jadi kamu usir dia sebelum dia ketemu sama Mas?
Ya iyalah Mas, pastinya aku sigap.
Demi Mas tersayang.
Sayang, kamu memang cerdas.
Dan itu yang membuat Mas semakin sayang sama
Yaudah, kamu kerja lagi. Ya sayang ya.
Mas cuma kangen aja pengen ketemu tadi.
Gak kangen.
Lebih cerdas daripada lo pastinya.
Hah, gimana saya bisa ketemu sama Ibu Adriana?
Nah, sekarang?
Ibu Adriananya ada, tapi lagi nggak bisa diganggu, Bu.
Mbak dengerin ya.
Saya itu cuma mau ketemu tahu.
Maaf Bu, tapi nggak bisa, sebaiknya Ibu pulang aja.
Kok gak mau sih?
Eh, dengerin ya, Mbak.
Saya ke sini nih bawa uang nih.
Untuk kembaliin ke Adriana.
Saya taruh aja di sini.
Tapi masalahnya uangnya itu jumlahnya banyak.
Kalau misalnya uang ini nggak diterima langsung sama Adriana.
Terus siapa yang mau tanggung jawab?
Mbak mau tanggung jawab.
Maaf Bu, sebaiknya jangan dititip di sini, Bu.
Makanya saya tuh harus ketemu.
Bilang aja ketemu cuma sebentar, sebentar tahu.
Dari tadi tuh Mbak minta maaf melulu.
Tapi yang jelas sekarang saya tuh mau ketemu sama Ibu Adriana.
Sebaiknya Ibu pergi saja karena di belakang Ibu sudah ada security untuk membawa Ibu.
Giliran disediain security gak minta maaf.
Mana sih, Mbak?
Ya udah nggak usah.
Saya bisa keluar sendiri.
Tadi juga masuk sendirian.
Aku antar aja uang ini langsung ke rumahnya Adriana.
Kan aku juga tahu rumahnya Adriana.
Gak usah ikutin saya.
Gak usah ikutin saya.
Saya itu bukan artis.
Gak usah ikutin saya.
Gak usah ngeliatin saya.
Liwet, pakai pete, pakai teri.
Lagi. Teri jengkol.
Begini, kenapa Neng? Aduh, ya Allah. Kenapa?
Ya, nah, kenapa Neng? Cakep-cakep nangis.
Ini tuh sedih tau mama, Meli tuh sedih.
Ya elah sedih kenapa? Ada yang meninggal apa bagaimana?
Ini lebih sedih daripada kematian Mama.
Meli diputusin sama Bebek Yan Yan.
Ya elah, hei Meli, itu mah bukan innalillahi, itu mah alhamdulillah. Oh, ilah.
Mama kok jahat banget. Ini Meli sedih diputusin sama Bebek.
Kenapa Meli diputusin, Ma?
Elah, yang begini nih, yang begini nih, yang begini.
Ya elah, Neng, diputusin sama cacing kremi mah harusnya bahagia.
Diputusin sama si Boy, sama Mondi. Begini nangisnya.
Lah, sama kaleng rombeng begitu mah. Ya.
Elah, males bener dah.
Mama, Meli sudah cinta banget sama Bebe.
Meli tuh sayang banget, Ma, sama Bebek. Cinta tuh gak mengenal bentuk dan juga rupa, Ma.
Neng, Neng, Neng, denger ya. Ini nih begini. Cinta itu emang buta, tapi nggak buta-buta bener begini.
Ya elah, harusnya kita bersyukur, Neng, ya. Pisah dari si kaleng romeng itu, dari si cacing kremi ya.
Apa kita tahlilan aja apa bagaimana? Syukuran?
Mama, Mama tuh gak punya perasaan apa ya, Ma? Coba Mama pikirin deh, Ma.
Mama yang bikin Meli putus. Coba Mama tuh gak nyebelin. Mama tuh gak ngeselin.
Pasti Meli gak putus sama Bebe.
Eh buset, kok jadi mama sih itu yang pacaran, kenapa jadi nyalain mama sih?
Kemarin katanya mama kalau dapet tanah emaknya.
Mama bakal setujuin Melisa sama Bebe Pianian pacaran. Tapi apaan, ternyata Mama bohong, Mama ingkar janji.
Meli, Neng, cakep. Itu gara-gara si cacing kremi sama kamu bloon.
Coba kalau pinter gak bisa dibohongin sama mama, kan kelar. Ini gara-gara kalian bloon, ya udah deh mama yang menang.
Gimana sih? Ya, dari dulu nih, dulu sebelum kamu lahir juga. Udah lahir sih.
Tapi sebelum kamu pacaran sama si Bebek Pianyan itu, yang kamu bilang Bebek Pianyan itu, Mama udah gak setuju.
Gimana sih, sampai sekarang juga udah gak setuju, gak mungkin berubah itu.
Meli udah gak mau ngapa-ngapain lagi.
Jangan teriak-teriak, Meli. Kuping mama ini, kuping mama pengang, tau gak?
Udah, jangan nangis. Ntar gak mama masakin loh.
Meli gak mau.
Makan, Meli gak mau minum, Meli gak mau tidur, Meli gak mau ngapa-ngapain.
Meli udah gak ada nafsu hidup.
Ntar mati, Neng. Ntar mati.
Mama, kalau pengen lihat Meli mati, nggak tahu, pokoknya gitu. Meli mau masuk aja ke kamar. Mama tega sama Meli. Gak bisa kayak gini. Neng! Asem. Neng, jangan nangis, Neng. Neng.
Bye.
Maafin gue kesalahan gue selama masalah ini, Ma.
Lu terlalu banyak dosa sama gua.
Sonoan dikit ngapa?
Ngeribetin gue masak aja lu.
Maafin semua kesalahan Ian selama ini, Mama.
Ian terlalu banyak dosa sama emak.
Ian gak mau jadi anak yang durhaka.